Dikawal oleh berbagai unsur seperti TNI Polri, pemerintah, lembaga masyarakat, dan umat lintas.
Agama, 32 biksu yang berjalan kaki menuju Magelang, Jawa Tengah Minggu siang tiba di Subang, Jawa Barat.
Warga, khususnya umat Buddha, sudah bersiap menyambut kedatangan para biksu ini dengan sejumlah makanan.
Dan minuman. Salah satu biksu tersebut berasal dari Indonesia. Wawan yang berasal dari Cirebon.
Jawa Barat menyebut perjalanan yang mereka mulai dari Thailand itu sebenarnya sudah diagendakan.
Pada 2019. Namun kegiatan itu harus tertunda lantaran pandemi COVID-19. Tahun ini perjalanan
Bisa terrealisasi dengan tema toleransi umat beragama. Waalaikumsalam. Kita rencana dari
Thailand ini mau ajak teman-teman ke Borobudur. Jadi ini lintasan pertama kali yang kita lewatin di
Untuk mengikuti prosesi Waisak tahun 2023 dengan tema toleransi antar umat beragama.
Jumat lalu para biksu ini sempat singgah di Bekasi, Jawa Barat. Selain bermalam dan melakukan
Serangkaian ibadah, biksu-biksu ini sempat melepaskan ratusan ekor burung pipit di depan.
Wihara Sariputra Cikarang Kota. Para biksu yang mulai berjalan kaki dari Thailand pada Maret lalu
ini awalnya berjumlah lima puluh dua orang muda dan berhubungan dengan seorang perempuan yang baru di indonesia

Dua orang yang masih sanggup melanjutkan jalan kaki menuju Candi Borobudur.
Magelang. Setelah beristirahat semalam di Wihara Sila Persada Pamanukan Subang, para biksu tersebut
Akan melanjutkan perjalanan melalui Indramayu. Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.